Tim Satgas Komisi Pemberantasan Korupsi Rabu siang melakukan operasi tangkap tangan Panitera Muda Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Panitera berinisial R tersebut diduga menerima suap terkait kasus pencabulan dengan terdakwa pedangdut Saipul Jamil.
Komisi Pemberantasan Korupsi Rabu siang melakukan operasi tangkap tangan terhadap seorang panitera pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Yang diduga menerima suap terkait kasus pencabulan yang dilakukan pedangdut Saipul Jamil. Kita pasti akan.
Humas Pengadilan Negeri Jakarta Utara sendiri belum mendapatkan informasi terkait penangkapan panitera pengganti berinisial R tersebut.
Menurut Humas, ada tiga panitera berinisial R di Pengadilan Negeri Jakarta Utara dan salah satunya tidak bisa dihubungi.
Beberapa media yang menyebut berinisial R. Berinisial R.
Kami sedang berusaha sekarang menanyakan di mana yang bersangkutan sekarang. Belum.
Yang berinisial R, dia adalah sebagai panitera pengganti.
Belum, tidak ada petugas Bang dari KPK yang datang ke pengadilan atau gimana Bang?
Sampai sekarang belum.
RI yang dimaksud.
Itu Pak ya, yang menangani panitera kasus persidangan Saipul Jamil Pak, betul Pak?
Oh tidak, tidak. Justru kita terkejut karena dikaitkan dengan itu.
Padahal panitera pengganti yang menangani perkara kemarin.
Mulai dari tadi pagi sampai detik ini.
Yang bersangkutan ada di sini.